Pembangunan infrastruktur dan fasilitas Bandara Internasional Kertajati, Jawa Barat telah mencapai 92%.
Bandara dengan kapasitas 2,7 juta orang per tahun ini siap digunakan Juni 2000.
Dengan luas mencapai 1.800 hektar, Bandar Udara Kertajati ini menjadi bandara terbesar kedua di Indonesia.
Dengan pembiayaan mencapai 2,4 triliun rupiah, pengerjaan fisik konstruksi infrastruktur maupun fasilitas sudah berjalan sejak
Dan dengan target operasi pada Juni 2018, Bandar Udara Kertajati ini sudah mengantongi izin untuk penerbangan sipil.
Sementara nama Kertajati hanya menjadi nama sementara sebelum nantinya akan diganti dengan nama resmi.
Bandara khususnya negara, pahlawan juga. Nah, kalau kemudian pahlawannya bisa pahlawan level Jawa Barat, pahlawan nasional dia asal Jawa Barat, bisa juga pahlawan nasional asal Majalengka. Dan di Majalengka ada pahlawan nasional, namanya Kiai Haji Abdul Halim. Itu kemungkinan diambil dari nama pahlawan. Saya kira saya sebagai Gubernur Jawa Barat tidak keberatan, bahkan setuju langsung kalau kemudian bandara ini pada saatnya.
Diberi nama Bandara Kiai Haji Abdul Halim.
Dan setelah dinyatakan lulus uji navigasi, Bandara Kertajati di Majalengka, Jawa Barat dipastikan siap beroperasi.
Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengaku bandara kedua di Jawa Barat ini nantinya juga akan difungsikan sebagai bandara embarkasi haji untuk wilayah Jawa Barat.
Menurut Luhut, Bandara Internasional Kertajati sudah bisa memberangkatkan calon haji 2019.
Bandara ini juga ditargetkan.
Akan menjadi bandara terbesar kedua setelah Bandara Soekarno-Hatta.
Dan hal ini juga mencakup kapasitas daya tampung penumpang dan daya tampung pesawat yang parkir dan mendarat.
Selesainya pembangunan bandara ini diharapkan dapat mengurangi kepadatan lalu lintas penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta.
Luhut menyebut kesiapan Bandara Kertajati sudah mencapai lebih dari 92%.
Namun belum memastikan kapan bandara yang disebut dapat menampung pesawat Airbus A380.
Itu akan dibuka.
Kertajati kan sudah 92%, setengah, 92,5% selesai.
Tadi Presiden tanya, apa itu kapan mau peresmiannya Pak Luhut?
Saya bilang ya kita sih berharap haji pertama dari Jawa Barat itu nanti dari Kertajati.
Dan itu adalah lapangan terbang kedua terbesar setelah Cengkareng.
Dan pesawat landasan pertama yang bisa.
Mengakomodasi 380 terminalnya.